CNN Indonesia Breaking News.
Masih di CNN Indonesia Breaking News, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meminta warga ibu kota untuk tetap tenang dalam menanggapi situasi keamanan pasca pengumuman rekapitulasi suara Pilpres 2019.
Selain itu, Anies juga menegaskan Pemprov DKI Jakarta telah menyiapkan tenaga kesehatan serta kebersihan untuk mendukung kelancaran demonstrasi.
Rabu pagi, Gubernur Anies Baswedan menyambangi kawasan Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat untuk meninjau fasilitas kesehatan dan kebersihan dari Pemprov DKI Jakarta.
Kedatangan Anies disambut oleh belasan demonstran yang terlibat dalam aksi protes hasil Pilpres 2000.
Dalam kunjungannya, Anies mengimbau warga ibu kota untuk tetap tenang dalam menyikapi peningkatan eskalasi demonstrasi yang terjadi.
Agenda apa pagi hari ini datang ke sini?
Dari mulai kemarin.
Jajaran Pemprov menyiapkan fasilitas ambulans, semua fasilitas kesehatan, tim kebersihan juga semua kerja.
Saya ke sini menginspeksi fasilitas kesehatan kita.
Karena sejak tadi malam mereka bekerja membawa beberapa orang yang mengalami luka ke rumah sakit-rumah sakit.
Kita akan pastikan semuanya dirawat dengan baik.
Untuk kebersihan sendiri Pak kan ada jalan terus.
Kebersihan kita tidak berhenti.
Bahkan di ujung.
Sini di dekat BI, itu truk kita standby di situ.
Semua tim kebersihan jalan terus.
Jadi bisa dibilang kalau biasanya kerjanya pagi, lalu nanti diberi jeda, kalau sekarang tidak ada jeda.
Untuk operasional Transjakarta gimana, Pak?
Kan ada beberapa halte yang belum bisa difungsikan kembali.
Itu kita mengikuti situasi, lihat perkembangan keamanan, dari situ nanti baru dioperasikan.